Besar denganmu. Bersiaplah. Aku akan membunuhmu.
Ini kesempatan masku untuk membunuhnya.
Selagi dia tidak mengenakan cincin ampal itu.
Aku akan membunuhnya terlebih dahulu.
Ini hanya buang-buang waktu saja untuk menghadapinya.
Ada hal yang lebih penting untuk mencari Rai Kian Santang.
Kita teh ditinggalin.
Tidak aman lagi atuh.
Nah, kalau ini nggak diaminkan.
Aku akan menang.
jangan tenaganya kuat banget ini
keras banget pegangannya
Ya. Aduh, Bang, ini tenaganya kuat banget, Bang. Keras lagi. Oh, iya, Jang, tenaganya kuat banget ini. Keras banget pegangannya. Iya. Ya. Ya. Jang, ayo cepetan kita kabur,
Aku harus mengatur hawa murniku.
Kurang ajar.
Mereka bikin ulah lagi.
Aku harus cepat.
Menguasai pusaka ini.
Kau
Aku harus cepat.
Menguasai pusaka ini.
Kalau tidak.
Mereka akan menyerangku.